Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut bahwa proyek food estate atau lumbung pangan di bawah naungan Kementerian Pertahanan adalah salah satu bentuk nyata kejahatan lingkungan.
Kritik keras ini disampaikan Hasto saat merespon adanya dugaan aliran dana hasil kejahatan lingkungan sebesar 1 triliun rupiah yang mengalir ke partai politik dari laporan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK.
Pernyataan ini disampaikan oleh Hasto yang mendorong PPATK untuk segera memproses hukum temuan aliran dana kejahatan lingkungan ke partai politik.
Pada Selasa, menurut Hasto, PDI Perjuangan melalui Ketua Umum Megawati Soekarno Putri telah memberikan sejumlah catatan dalam menjaga pelestarian lingkungan pada proyek food estate kepada Presiden Jokowi.
Namun dalam implementasinya, kebijakan proyek tersebut disalahgunakan oleh sejumlah pihak yang akhirnya berdampak pada perusakan lingkungan.
Meski tak menyebut secara detail.
Pihak yang dimaksud, Hasto mengaitkan pernyataannya dengan kontestasi Pilpres 2024 saat menyebut bahwa pemimpin yang tepat adalah pemimpin yang punya rekam jejak yang baik dalam merawat kehidupan masyarakat, alam, dan juga lingkungan.
Ibu Mega sangat menaruh perhatian.
PDI Perjuangan ini memiliki program Merawat Pertiwi.
Maka kami mengapa memberikan suatu catatan yang sangat kuat terkait dengan upaya yang telah dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Untuk membangun food estate, tetapi di prakteknya di dalam kebijakan itu ternyata disalahgunakan dan kemudian hutan-hutan malah justru ditebang habis dan food estate-nya tidak terbangun dengan baik.
Itu merupakan bagian dari suatu kejahatan terhadap lingkungan.